The Fed pun makin hawkish kalau saya lihat.
Itu kan cuma entertain, misalnya cuma pick up game kayak ini doang, beda.